Pak Presiden mengajak Pak Prabowo dan bertemu Ganjar, banyak orang beranggapan bahwa itu perjodohan politik.
Banyak ada anggapan bahwa itu perjodohan politik antara bertemunya Prabowo dan Ganjar di Kebumen, Bang.
Itu panen raya di sawah.
Kebetulan Pak Prabowo mau ke Magelang, saya ajak bareng, udah bareng, turun di Kulon Progo.
Karena pertemuan Pak Prabowo-nya siang udah ke sawah dulu kita panen raya.
Panen raya ada saya, ada Pak Ganjar, ada Pak Prabowo.
Sudah. Idealnya ya apa Pak Prabowo yang capres apa Pak Ganjar yang capres?